Pasangan calon gubernur nomor urut 3 Anies Baswedan dan Sandiaga Uno mengaku sudah menerima komunikasi dari empat parpol pendukung koalisi Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni.
Sekretaris Tim Pemenangan Anies Sandi Syarif mengklaim empat parpol dari koalisi AHY Silvi yakni Partai Demokrat, P3, PKB, dan PAN memberikan sinyal untuk bergabung dengan koalisi Anies Sandi.
Syarif mengaku Anies Baswedan sudah bertemu dengan ketua umum ketiga parpol yakni P3, PAN, dan PKB.
Sudah intensif, mudah-mudahan 3-4 hari mendatang sudah formal, definitif, dukungan parpol itu akan pindah ke kita.
Cuman justru hari-hari sekarang ini, kemarin dan hari ini secara sporadis ya, dukungan secara informal pengurus-pengurus P3 cabang, pengurus-pengurus Partai Amanat Nasional cabang, pengurus PKB cabang.
Tingkat kota sudah mendukung secara
Secara terbuka di Cicurug. Jadi tinggal kalau saya ibarat kata ini tinggal nunggu stempelnya aja, suratnya sudah ada.